Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengungkap nama tokoh nasional yang diancam dibunuh kelompok perusuh 21-22 Mei.
Nama Menko Polhukam Wiranto termasuk dalam daftar target pengancam.
Hasil pemeriksaan kepada tersangka yang sudah kita tangkap.
Jadi bukan karena berdasarkan informasi intelijen, beda.
Kalau informasi intelijen itu tidak perlu Justitia.
Itu mereka menyampaikan nama.
Itulah betul Pak Wiranto.
Ini adalah Pak Luhut.
Menko Maritim.
Yang ketiga itu adalah Pak Kabin.
Yang keempat adalah Pak Goris Mere.
Yang kelima nih salah satu pimpinan lembaga survei, saya nggak mau sebutkan ya.
Yang jelas kami selalu sejak awal.
Begitu ada informasi, selalu memberikan pengamanan dan pengawalan.